Aksi kejar-kejaran mewarnai razia pelajar yang dilakukan petugas Polres Mojokerto di sejumlah warung Selasa siang.
Pelajar yang tertangkap langsung dibawa ke kantor polisi untuk diberi pembinaan.
Beginilah aksi kejar-kejaran yang terjadi antara petugas dengan sejumlah pelajar saat razia di sejumlah warung remang-remang Desa Seduri Mojosari Mojokerto.
Meski ada beberapa pelajar yang lolos dari kejaran petugas, sebagian pelajar lainnya tertangkap petugas.
Saat bersembunyi di belakang rumah warga. Mereka kemudian dikumpulkan dan diperiksa di sebuah warung.
Usai diperiksa, mereka selanjutnya dibawa ke Mapolres Mojokerto menggunakan bus polisi.
Orang di sana, ya, ada 6 orang di sana kita temukan. Lalu langkah selanjutnya kita bawa ke Polres untuk membuat pernyataan tidak mengulangi lagi, tidak bolos sekolah lagi.
Usai razia di sejumlah warung, petugas melanjutkan razia di beberapa tempat kos.
Di salah satu kamar kos, polisi mendapati sepasang pelajar yang berada di dalam kamar.
Meski kedua pelajar ini mengaku hanya bertamu di tempat kos temannya, namun keduanya tetap dibawa ke mobil polisi.